Sekjen Partai Nasdem Hermawi Taslim menyebut posisi Nasdem saat ini masih berada di koalisi pendukung Anies Muhaimin.
Namun Nasdem membuka peluang bergabung dengan Prabowo Subianto.
Sampai hari ini posisi kami masih seperti yang sama, koalisinya tetap.
Bagaimana ending dari ajakan ini nanti kita lihat, tetapi pikiran kita sama-sama ingin membangun, ingin menciptakan sesuatu.
Kita berharap juga pemerintahannya kuat.
Ada yang tanya bagaimana Nasdem mau tetap oposisi apa koalisi.
Bapak Surya tadi mengatakan peluangnya 50-50.
Setelah bertemu Prabowo, Nasdem akan menggelar rapat koordinasi pemenangan pemilu dan buka bersama.
Rapat koordinasi pemenangan pemilu akan membahas soal penyelesaian sengketa pemilu.
Sementara acara buka bersama akan dihadiri oleh Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh dan Anies Baswedan.